Kamu gak salah.
Karena seharian ini Mama udah ninggalin kamu.
Mama minta maaf karena gara-gara mama kamu jadi kehausan.
Kava gak marah kan sama Mama?
Kava gak mau.
Marah kan, sayang?
Mama janji, Mama gak akan pernah ninggalin Kava lagi.
Kafa bobo, oh Kafa bobo, kalau tidak bobo digigit nyamuk. Bobo.
oh tarimu bohong sekarang mengindahkan
kita siapin di r grandet kita semareng anak anak terakhir
Kafa bobo, kalau tidak bobo digigit nyamuk. Bobo.

Kalau tidak bobo.
Saya mau memeriksa.
Ibu. Silakan. Iya. Ini kan
Karena sudah malam, pasti semua.
Ibu Tini, Ibu Laras, dan
Alena pulang saja.
Gitu ya, Dok?
Ya udah Butini, Alena kita pulang dulu ya.
Besok kita ke sini lagi ya.
Ibu Tini, pasti.
Apa saya nggak salah dengar?
Kenapa?
Kenapa Haris menyebut nama Kamila?
Saya pasti ginjal saya itu lebih cocok dari Alena.
Lebih cocok dari Kak Fadil.
Ginjal saya pasti cocok untuk Pak Haris.
Anak kandungnya Haris itu.
kamu harus lebih tegas
Kamu harus lebih tegas sama Kamila.
Mama nggak mau kejadian hari ini terulang lagi.
Dan Mama nggak mau, Fadil.
Kamila meninggalkan Kava seharian dan gak diberi ASI.
Jadi kamu harus tegaskan sama Kamila.
Ngerti kan, Fadil?
Dan Mama juga nggak mau Kamila besuk-besuk Pak Haris lagi.
Kamu mau membiarkan Kamila biar bisa keluar.
Dan membesuk Pak Haris meninggalkan Kava seperti ini.
Iya, kejadian hari ini terulang lagi.
Dengar ya, Fadil.
Pak Haris itu memang pantas mendapat hukuman seperti ini.
Dan Kamila itu harusnya sadar.
Kalau papahnya itu jahat.
Dan biarin aja keluarganya Pak Haris berpikir.
Apa yang harus dilakukan untuk Pak Haris.
Jangan selamanya tergantung sama Kamila.
Memangnya Kamila itu malaikat?
Jangan sok malaikat.
Dia punya Kafa di sini.
Yang harus dia jaga.
Dulu kan dia sendiri yang mempertahankan kandungannya.
Dan sekarang Kava sudah lahir.
itu kan dia sendiri yang mempertahankan kandungannya

Artinya pengorbanan dia selama ini.
Kalau dia mengabaikan anaknya begitu saja.
Ya udah lama sudah.
Kayaknya Mama udah cukup banyak bicaranya.
Dan Fadil juga menurut Papa sudah mengerti.
Ya kan, Fadil?
Karena sekarang udah malam.
Mendingan kita tidur.
Papa udah capek.
Mama juga perlu istirahat.
Mendingan kita tidur.
Tapi ingat ya, Fadil.
Kamu harus sampaikan pesan Mama ke Kamila.
Yaudah Fadil, Papa istirahat dulu sama Mama ya.
Udah tidur ya?
Kondisi papa memprihatinkan, Kak.
Tadi saat Kamila pulang pun, Papa belum sadarkan diri.
Kamu yang sabar ya, Mila.
Makasih ya, Kak Fadil.
Mila sama sekali nggak ada maksud untuk mengabaikan Kava.
Mila juga gak ada maksud untuk meninggalkan Kava.
Mila udah bikin Kava kehausan dan kelaparan, Kak.
Tapi itu semua karena.
Karena Papa butuh Mila.
Karena kondisi papa.
Kamu gak salah.
Malahan yang kamu lakukan itu benar.
Jadi kamu gak usah menyesal ya, Mila.
Tapi Kak Fadil, Mila tetap salah.
Karena Mila udah ninggalin Kava.
Kamila bukan ibu yang baik, Kak.
Mila gagal menjadi seorang ibu, Kak.
Malahan tadi aku mendapatkan hikmah yang baik gara-gara kamu ninggalin Kava.
Hikmah yang baik, Kak.
Mungkin karena dia kangen sama kamu.
Enggak, Mila, enggak. Bukan karena kamu kok.
Terus kamu tahu nggak siapa yang berhasil bikin Kava diem?
Iya, aku berhasil bikin Kava diem.
Jadi Kava nggak ketergantungan lagi sama Edo.
Aku udah bener-bener lulus sebagai calon papanya.
Farah.
Itu anak kamu. Kalau memang
Dia. Berarti selama ini.
Dia ada di sekitar saya, tapi saya

Maaf, Bu.
selamat pagi ibu
Silakan, mari.
Ibu Tini, Ibu Laras.
Ada yang bisa saya bantu?
Kami ingin menanyakan.
Perkembangan kondisi kesehatan Haris.
Saya sangat menyayangkan sekali sikap Haris, Bu.
Padahal saya sudah berkali-kali mengingatkan Haris.
Supaya melakukan cuci darah 3 hari sekali, Bu.
Pesan saya tidak diindahkan.
Dan ini sangat berbahaya sekali, Bu.
Iya, seperti yang Ibu lihat.
Haris akhirnya unfollow.
Itu dikarenakan Haris mulai keracunan darahnya sendiri, Bu.
Ya, untung saja.
Haris segera dibawa kemari, Bu.
Saya tidak tahu apa yang akan terjadi, Bu.
Dengan kejadian kemarin.
Gimana dengan kondisi ginjalnya Haris, dok?
Fungsi ginjal Haris akan semakin berat, Ibu Laras.
Dan ini yang akan menyebabkan kondisinya akan terus menurun.
Efek sampingnya apa, dokter?
Bisa-bisa nanti Haris harus melakukan cuci darah setiap hari.
Untuk orang yang aktif seperti Haris.
Ini pasti akan menyakitkan Ibu.
Karena kegiatannya akan terbatasi.
Donornya harus segera dicari.
Gimana kalau ginjal saya dites, Dok?
Siapa tahu ginjal saya cocok sama Haris, dok.
Biar ya Laras ikut tes laboratorium.
Siapa tahu aja ginjal Laras cocok.
kalau memang cocok
Kalau memang cocok.
Laras ikhlas kok memberikan salah satu organ tubuh Laras buat Haris.
Yang penting Haris selamat, Bu.
Kamu sudah dengar sendiri kan apa Haris bilang.
Dia nggak mau menerima ginjal dari orang yang dekat dengan dia.
Kalau bukan kita yang menolong Haris.
Siapa lagi, Bu?
Sampai jumpa.